Gue itu sama sekali nggak ada perasaan apa-apa sama Glenn.
Gue tuh cuma suka sama Lucky.
Kenapa dong dia dijauhin terus setiap dia ngomong selalu dimarahin sama lo?
Ya gue juga gak tahu, Ra. Tapi.
Ya mungkin itu kali.
Kalau orang lagi suka sama orang lain, ya jadi kayak gitu deh.
Aduh, aduh, aduh, kepala gue.
Gue mau numpang hidup.
Gue diusir.
Dari kontrakan kantor gue.
Gue belum bayar 6 bulan.
Dunia hiburan lagi sepi.
Kontrakan Dina aja belum dibayar 6 bulan.
Sama, gue juga gak punya duit.
Lu ribut manggung mulu lu.
Entar ada waktunya.
Geser, geser, minggir, minggir. Iya, gua Tega lu.
Ah, lu tenang aja dong.
Bercanda-bercanda lu gebukin gua.
Udah hampir azan subuh belum?
Belum sahur lagi.
bum sahur lagi
Ya udah azan.
Mau sempat sahur.
Mudah-mudahan aja aku bisa puasa nggak pakai sahur.
Punya.
Loh, Ra.
Lu kalau jalan lihat-lihat dong.
Suka meleng sih lo.
Eh, jangan-jangan kemarin itu lu jatuh bukan gara-gara Sisil, tapi lu emang lu suka meleng.
Lo kenapa?
Ini si Laura tadi dia jatuh.
Gue bantuin, mungkin dia nggak enak badan kali ya.
Ya nggak, Lau?
Kapan nih kita main cuci-cucian lagi di rumah kamu?

Yang kemarin kamu bantuin tuh Laura.
Kalau emang kamu bantuin Laura.
Gak usah ngomong ke aku.
Ke sana tuh kamu bantuin Laura cuma karena ada aku aja.
Kok gitu sih, Pi?
Kamu tahu nggak?
Aku tuh paling gak suka sama orang yang gak punya perasaan.
Ya, sama gue juga.
Itu dia tuh paling sebel sama orang yang punya perasaan.
Ngerti? Eh, diam lu.
Kita ke kelas yuk.
Makasih ya, udah mau nerima gue.
Gue boleh tahu nggak?
Lu tadi kenapa sih marah-marah sama Lucky?
Lucky itu cowok nyebelin yang gak punya perasaan.
Gue juga sebel banget sama dia.
Pertama kali gue ketemu dia.
Pertama kali gue kenal sama dia.
Dia tuh udah apa tuh?
Orangnya nggak enak aja.
Orangnya tuh nggak bener.
Terus dia orangnya suka bohong.
Jadi kesel banget gue sebenarnya sama dia.
Sampai sekarang pun sebenarnya kayak gitu dia orangnya.
Kok jadi lo sih yang heboh?
Yang ada masalah emang siapa sih?
Cepetan ikut gue.
Lah, gue gimana?
Gitu deh, tinggalin gue.
Ngapain gue sekarang?
Rara, lo kenapa sih, Ra?
Gue cuma bilang aja.
Kenapa sih lo gak bersyukur sama apa yang lo punya?
Lo punya keluarga, lo punya uang, lo punya segalanya.
Cowok mana aja lo bisa dapetin.
Tapi kenapa lo harus deketin cowok gue?
Cowok yang gue suka.
Tapi bukan berarti lo harus selalu ngobrol.
Ngerti gak sih?
Oh, gue tahu.
Tapi dia deket sama lo.
Lo tau nggak?
Gue itu sama sekali nggak ada perasaan apa-apa sama Glenn.
gue itu cuma suka sama dia
Kenapa dong dia dijauhin?
Terus setiap dia ngomong.
Selalu dimarahin sama lo.
Ya gue juga gak tahu, Ra.
Tapi ya mungkin itu kali.
Kalau orang lagi suka sama orang lain.
Ya jadi kayak gitu deh.

gak ada yang suka sama lo

siapa tuh ya

Ah, segar.
Yang penting gue nggak masuk perut.
Ya udah, berarti gue masih puasa.
Kamu gak puasa?
Aduh Glenn, kamu tuh gede, harusnya kamu puasa dong.
Aku gak nyangka ya, Glenn.
Aku tuh punya perasaan tau.
Aku tuh gak ngemis biar kamu suka sama aku.
Tapi asal kamu tahu ya.
Opi tuh gak pernah suka sama kamu.
Aku cuma pengen denger kalau kamu cinta sama aku, Pi.
Tapi kamu nggak boleh mati, kamu nggak boleh ninggalin aku, Ki.
Pom Pom, nanti kita mau ke puasa di mana?
Kalian berdua tuh pasangan yang sangat sangat cocok.
Satu gendut, satu kang.
Papi, nanti sore aku pengen ngabuburit ke mall.
Gini, jadi majikan saya tuh dia perlu tukang cukur.
Nah, dia berani bayar mahal deh.
Gue sebel banget sama lu, tau gak? Lu gak
Ngapain sih ngebutuhin gue terus?
Mau lu apa?